CNN Indonesia bekerja sama dengan BPJS Ketenagakerjaan dan juga Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menggelar acara Meet Up Goes to Campus di Universitas Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, acara ini digelar dengan tema membangun generasi positif.
Kegiatan yang diisi oleh perwakilan Komisi Pemberantasan Korupsi dan BPJS Ketenagakerjaan.
Mengajak kaum muda untuk berperilaku positif dan membangun karakter berintegritas.
Untuk memerangi budaya korupsi.
Sosialisasi kegiatan ini meliputi diskusi yang melibatkan peserta secara aktif.
Kemudian pemutaran film terkait dengan pembangunan karakter dan gerakan anti korupsi.
Kegiatan ini mengingatkan bagaimana generasi muda memiliki andil penting dalam pembangunan bangsa.
CNN Indonesia bekerjasama dengan Komisi Pemberantasan Korupsi dan BPJS Ketenagakerjaan.
Menggelar diskusi hari ini yang tadi sudah kita tayangkan ya dalam acara CNN Indonesia Meetup.
Di Universitas Hasanuddin Makassar.
Dan seperti apa jalannya acara tersebut?
Sudah ada produser lapangan Ausirio Ndolu. Ya, Rio.
Seperti apa acara di sana dan juga kali ini siapa saja yang menjadi narasumber?
Selamat pagi Ratu dan juga Lady.
Sebelum saya membicarakan soal konten dan juga bagaimana berlangsungnya acara kegiatan pada hari ini.
Sebelumnya saya akan mengajak Anda.
Untuk mengikuti euforia dan juga antusiasme yang ada di Universitas Hasanuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan yang pertama, saya akan mengajak Anda untuk mengikuti bagaimana antusiasme para generasi muda.
Dan juga para milenial yang ada di tempat ini.
Bagaimana mereka sudah datang sejak pada pukul 7 pagi hari tadi.
Dan yang dapat saya ingatkan bagaimana kota Makassar pada pagi ini diguyur hujan deras.
Namun tidak menyurutkan semangat dan juga para generasi muda untuk hadir di tempat ini.
Untuk mengikuti rangkaian acara ini.
Salah satu buktinya saya akan mengajak Anda untuk mewawancari salah satu peserta yang sudah ada di tempat ini.
Karena seperti yang kita ketahui.
Kalau program BPJS Ketenagakerjaan ini kan membentuk kerjasama dengan KPK dalam hal untuk memberantas kasus korupsi.
Nah, selain itu.
Kita sebagai mahasiswa juga cari door prize-nya.
Okay. Baiklah, nggak apa-apa ya.
Kenalkan, nama saya Siti Aisyah, jurusan Statistik, Fakultas MIPA.
Sebelah sini fansnya ada 10 kali.
Ya, ini adalah suasana yang digelar acara CNN Indonesia Meetup yang digelar pada hari ini. Silakan di sebelah sini. Menghadap ke sana, pegang teh. Tolong diangkat
Yang juga menghadirkan para narasumber dari perwakilan dari Komisi Pemberantasan Korupsi dan juga dari BPJS Ketenagakerjaan.
Tadi juga sempat kita dengar ya laporan dari Ausriun dulu bahwa walaupun terjadi hujan di kawasan Makassar,
Tapi ini tidak menyurutkan antusiasme para pelajar dan juga mahasiswa untuk datang.
Bagaimana berperan aktif untuk bisa mendapatkan pengetahuan yang akan diberikan oleh perwakilan dari KPK dan juga BPJS Ketenagakerjaan.
Ya, selain para masyarakat ataupun mahasiswa ini juga ingin mendapatkan informasi ataupun dari narasumber yaitu KPK dan juga BPJS Ketenagakerjaan.
Tapi di sana juga ada kuis dan juga door prize yang sudah dinanti-nanti oleh para mahasiswa dan mahasiswi di sana.
Sosialisasi kegiatan ini meliputi diskusi yang melibatkan peserta secara aktif.
Kemudian pemutaran film terkait pembangunan karakter dan gerakan anti korupsi. Silakan. Ada? Luna Maya mau.
Komisi Pemberantasan Korupsi memang badan independen.
Tapi kita juga harus sadar bahwa perubahan Indonesia itu harus digerakkan oleh semua lini masyarakat.
Nah, ini pemuda-pemuda yang di Makassar ini adalah calon pemimpin akan datang.
Jadi kejujuran, berani jujur itu harus dimulai dari mereka. Masih.
Oke, terima kasih Pak. Lalu sekarang saya akan ke BPJS Ketenagakerjaan, Pak Ilyas Lubis.
Pak Ilyas, ini kan kita juga melihat bagaimana kita sama-sama sepakat untuk membangun generasi yang positif untuk pembangunan Indonesia ke depan tentunya begitu.
Nah, ini apa saja yang diberikan oleh BPJS Ketenagakerjaan?
Upaya-upayanya seperti apa?
Untuk menciptakan generasi yang positif ini?
Ya, jadi BPJS Ketenagakerjaan itu adalah badan penyelenggara jaminan sosial khususnya bagi pekerja dengan 4 programnya.
Kecelakaan kerja, hari tua kematian, dan pensiun.
Ini merupakan program dari negara yang memang wajib diberikan oleh pengusaha dan dimiliki haknya oleh para pekerja.
Nah, di sini tadi sebagai mahasiswa.
Tentunya mereka ini akan menjadi pemimpin, seperti dikatakan dari KPK tadi, bisa pemimpin perusahaan, bisa menjadi pekerja profesional.
Yang itu semua harus secara jujur memberikan jaminan sosial kepada pekerjanya apabila dia sebagai pengusaha.
Dan memberani memperjuangkan haknya apabila sebagai pekerja.
Nah, oleh karenanya sangat tepat, jujur itu adalah hebat.
Itu dari segi.
Calon peserta kita, ya.
Di lingkungan mahasiswa kita kasih sosialisasi supaya pada saat masuk dunia nyata pekerjaan nantinya.
Jangan melupakan itu.
Karena kalau tidak memberikan itu sama dengan meniadakan hak orang.
Dari segi internal kami, ini kami perkuat juga sebagai badan penyelenggara yang dititipkan amanah untuk mengelola dana dari pekerja ini.
Oleh karenanya kami bersama dengan KPK mencoba lebih membuka transparansi di kita.
Kita membuka transparansi dan kita menanamkan tunas-tunas integritas kita yang bekerja sama dengan KPK untuk membuat pengelolaan dana ini benar-benar dipercaya, transparan, dan tidak ada penyelewengan sedikit pun.
Kami ingin dikontrol oleh masyarakat.
Nah, dengan demikian interaksi ini akan memperkuat BPJS Ketenagakerjaan yang di mana BPJS Ketenagakerjaan merupakan amanah dari negara bisa kita capai.
Nah, ini aja yang.

Intinya kami ingin mencapai tujuan itu.
Terima kasih banyak Pak Ilyas Lubis.
Dan memang kegiatan ini mengingatkan kita kembali kepada memang generasi muda bagaimana memiliki andil yang cukup penting untuk pembangunan Indonesia ke depan.
Karena memang sesuai dengan slogan yang selalu disebutkan oleh KPK, berani jujur itu adil, berani jujur itu hebat.
Ini akan membangun karakter dengan integritas dan juga moral demi generasi yang lebih baik di akan datang.
Lady dan juga Ratu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Suryo Ndolu di Makassar.